Menteri Ketenagakerjaan menetapkan pembayaran manfaat jaminan hari tua atau JHT dapat dicairkan saat usia peserta BPJS Ketenagakerjaan mencapai 56 tahun.
Aturan tercantum dalam Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 2 Tahun 2022 yang bakal berlaku efektif 4 Mei 2022.
Benarkah JHT hanya bisa dicairkan setelah peserta berusia 56 tahun? Berikut laporan khas redaksi.
Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 2 Tahun 2022 memuat aturan pencairan jaminan hari tua atau JHT dapat dilakukan setelah peserta BPJS Ketenagakerjaan mencapai usia 56 tahun.
Namun Dirjen PHI dan Jaminan Sosial Kementerian Ketenagakerjaan Indah Anggoro Putri menjelaskan.
Narasi-narasi yang dibangun publik selama ini.
Sekjen Organisasi Pekerja Seluruh Indonesia OPSI Timbul Siregar menjelaskan,
Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 2 Tahun 2022 tersebut mengembalikan JHT kepada tujuan filosofisnya.
Yaitu melindungi pekerja setelah pensiun, bukan setelah terkena PHK atau mengundurkan diri.
Pada kaitannya dengan sisi yuridisnya, menurut saya justru Undang Permenaker 2 tahun 2022 ini ya itulah yang sesuai dengan Undang-Undang SJSN.
Jadi kalau ada ya, saya terus terang.
Ya, saya nggak mau ngebelain siapa, walaupun dalam ada di Facebook bilang Pak Timbul, apa Bung Timbul pasang badan buat Menaker.
Saya ketemu juga dengan Menaker belum pernah. Saya belum pernah ngomong langsung, belum pernah.
Dan artinya saya hanya memposisikan pada isinya. Kalau memang Permenaker 2 tahun 2022 itu sesuai dengan Undang-Undang SJSN, ya harus saya bilang.
Deputi Direktur Bidang Kebijakan Operasional Program BPJS Ketenagakerjaan Kunto Wibowo menjelaskan,
Berdasarkan Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 2 Tahun 2022 tersebut, peserta masih bisa melakukan pengambilan atau klaim JHT sebagian.
Apabila masa kepesertaan penerima manfaat BPJS Ketenagakerjaan telah mencapai 10 tahun.
Apakah harus menunggu usia 56 untuk mendapatkan saldo JHT?
Tadi Bu Putri sudah menjelaskan juga.
Keperluan membeli rumah atau KPR gitu ya, atau melunasi rumah gitu ya, yang akan ditransfer langsung ke bank.
Klaim dapat dilakukan melalui aplikasi Jamsostek Mobile, website lapakasik.bpjsketenagakerjaan.go.id, atau langsung mendatangi kantor cabang terdekat.
Agung Happy, Maranatha, Jakarta.